Kita akan pantau perkembangan terkini seputar Asian Games 2018.
Sudah ada rekan saya Azalia Vinata di Istora Senayan, Jakarta.
Lea, kabarnya tadi sempat ricuh mengenai antrean untuk menonton laga final bulu tangkis.
Dan bagaimana sekarang kondisinya saat ini?
Serta bagaimana dengan kans tim Inas Indonesia dalam bulu tangkis.
Yang merupakan cabang olahraga favorit nih dari warga Indonesia.
Ya, Lea, bisa dengar suara saya?
Baik Fani, selama proses masuknya penonton ke dalam Stadion Istora
Sampai sekitar pukul 2,5 jam sebelum menuju ke pertandingan yang harusnya.
Bahkan para penonton pun sudah mengantri padahal di dalam tiketnya.
Sudah bisa ada yang namanya nomor kursi dari para penonton.
Ini merupakan.
Penantian selama 20 tahun bagi cabang olahraga berkupu bulu tangkis.
Untuk merebutkan medali emas di Asian Games 2018 ini.
Penantian 20 tahun ini mengundang banyaknya pejabat-pejabat negara untuk menonton.
Baru saja hadir nih Bapak Presiden Joko Widodo masuk ke area Istora Senayan.
Yang juga sudah disambut dengan Bapak Menteri Olahraga Pemuda dan Olahraga kita.
Bapak Imam Nahrawi, dan juga ada juga Menko
MK beserta CDM dari Asian Games 2018 yaitu Bapak Syafruddin.
Ini Bapak Jokowi baru saja keluar dari iring-iringannya dan akan segera masuk ke Istora Senayan.
Itu yang bisa Anda lihat, ya, beliau mengenakan baju berwarna putih.
Dan sebenarnya ini merupakan salah satu poin keberuntungan dari atlet-atlet Indonesia.
Karena beberapa kali.
Pertandingan saat final wushu.
Dua atlet tersebut ketika dihadiri oleh Bapak Joko Widodo mendapatkan medali emas.
Kali ini ketika badminton tim beregu putra Indonesia melawan Tiongkok.
Bisa jadi tim Bapak Joko Widodo membawa keberuntungan bagi tim badminton bulu tangkis Indonesia ini.
Ini untuk tim beregu putra merupakan rematch dari Thomas Cup beberapa bulan lalu.
Yaitu waktu itu Indonesia.
Kalah 1-3 dari tim Tiongkok.
Yang berhasil merebut kemenangan hanyalah Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon.
Yang merupakan ganda nomor satu dunia.
Nanti di partai pertama.
Salah satu tunggal putra muda Tiongkok yang kemarin baru saja kalah dari tunggal putra Taiwan.
Kali ini untuk kans dari Anthony Sinisuka Ginting.
Mungkin selama dua kali pertemuan terakhir dia belum.
Partai kedua akan sangat seru karena ganda putra nomor 1 dunia akan bertemu dengan ganda putra ganda.
Andalan kita Kevin Marcus akan menjamu Lee Junhee dan Liu Yuchen yang merupakan juara dunia di
Tahun 2008 kemarin sempat berbincang dengan pelatih Harry Pringadi, yaitu pelatih ganda
Putra Indonesia mengatakan kesempatan untuk ganda putra Indonesia di nomor beregu ini cukup tinggi.
Karena dari dua pertemuan terakhir Kevin Marcus selalu mengalahkan Lee Junhee dan Liu Yuchen. Namun
Tingkat percaya diri dari Liu ke duo Lee dan Liu ini sedang jadi juara dunia dan juga Kevin Marcus.
Kemarin ketika, namun di sini mereka percaya dengan dukungan yang ada di
Istora Senayan mampu mengalahkan dari ganda putra Tiongkok ini. Di partai ketiga, Jojo atau Jonathan.
Christie akan melawan peraih medali emas.
Olimpiade Rio yaitu Chen Long, dan di partai keempat Fajar Alfian dan juga Muhammad Rian akan
Menantang Chen Zhang Nan dan Liu Cheng. Jika nanti pertandingan sampai ke poin kelima, akan ada pemain.
Veteran Lin Dan yang akan melawan salah satu tunggal putra kita yaitu Ihsan Maulana. Nantinya.
Pertandingan akan diambil dari tiga siapa pun yang memperoleh.
Indonesia kalah, maka kita akan pulang dengan medali perak seperti sebelumnya tim beregu putri kita juga sudah kalah dan mendapatkan medali perunggu di Fani.
Jangan sampai ya Lea, dan semoga memang yang terjadi pada cabang olahraga wushu dan juga angkat besi, Presiden Joko Widodo hari ini juga menjadi good luck charm bagi timnas Indonesia di cabang olahraga bulu tangkis. Terima kasih.